Kau maju pun tidak akan merubah apa pun.
Aku tidak menyangka akan semudah ini. Di mana Pak Hidayat? Kalau kau bisa menangkapku, akan kujawab.
Ada di dalam hati kalian.
Hanya dua satria saja.
Apa yang bisa kalian lakukan?
Satria yang bertarung denganmu saat ini.
Kau tidak bisa lari ke mana pun.
ada banyak pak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
Ini adalah inti penggerak yang asli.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
Aku sudah bisa menebak rencana jahat mereka.
Karena aku dan Reza pernah mengalami hal yang sama.
Kerajaan Fudo menculik orang tuaku.
Yang menciptakan portal ke dunia paralel.
Dua.
Hurricane!
Bagaimana kamu tahu aku di sini?
Aku datang tepat waktu. Berkat Reza menyuruh Taranis untuk mengikuti.
Tidak ada gunanya.
Jangan ganggu keluarga saya. Pergi sana. Pergi. Pergi. Pergi.
Marilah kalian selamatkan diri.
Baik, Yang Mulia Black Lord.
Dan kau lagi, Musa.
Bagaimana Power Stone sintetis yang kau perbaiki?
Sudah ada di tanganku, Yang Mulia.
Gunakan Power Stone sintetis untuk mengalahkan para satria.
Garuda. Baik, Yang Mulia Black Lord.
Tempat apa ini?
Pertarunganmu belumlah usai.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
Dan lindungilah bumi.
Apakah kau bersedia?
Haha! Para satria, bagaimana dengan wujud baruku? Karai! Dimas!

Menyangka akan semudah ini. Di mana Pak?
Kalau kau bisa menangkapku, akan ku
Sesuai keinginanmu. Garno!
Ini kemampuanku.
Terima ini. Lambat sekali. Mari.
Kutunjukkan kecepatan yang sesungguhnya. Speed Illusion! Aha, bagaimana?
Dengan kemampuanku sekarang? Helios! Atlas! Combine! Rasakan ini.
Kekuatan apa ini? Tidak masuk akal.
Ayo, aku di sini. Ritme itu. Hurricane Blaster!
Kecepatannya sangat tinggi. Aku di
Yang mana?
Aslinya.
Hahaha, berakhir sudah.
Jangan melawan! Jangan melawan!
Apa? Dia ada di dalamnya.
Air dari monster itu.
Sepertinya hati Hidayat menolak, tidak mau bertarung. Kalian beruntung. Sampai jumpa lagi.
hai dua mona